Nah, siapa nih yang kangen jalan-jalan? Amel kangen nggak jalan-jalan?
Sangat sangat kangen, udah lama.
Udah lama ya karena masalah pandemi ini.
Pasti kita juga semua kangen dan gak sabar banget untuk jalan-jalan.
Nah, untuk membahas mengenai hal tersebut kami akan berbincang dengan travel blogger.
Yang bukunya pun sudah dijadikan film nih Amel ya.
Sudah ada Mbak Trinity yang bergabung bersama kami di After 10.
Hai Trinity, semoga kabar baik ya.
Nah, Trinity ini kan belum lama ini terjadi kehebohan di media sosial.
Terkait dengan unggahan netizen soal harga makanan di daerah Malioboro, Yogyakarta.
Yang dianggap mahal dan juga tidak wajar.
Dan apakah Mbak punya pengalaman serupa?
Ya pasti pernah ya, kalau semakin sering jalan-jalan kejadian kayak gitu jadi hal yang biasa gitu.
Tapi ya kalau udah sekali kena ya nggak diulang lagi ya.
Jadi memang kalau udah ada tempat restoran atau tempat makan.
Yang di tempat benar-benar di pusat wisata gitu.
Maksudnya di tempat.
Turis banget gitu.
Itu memang harga relatif bahkan kayaknya sebagian besar pasti lebih mahal dibandingkan tempat-tempat lain gitu.
Jadi memang sudah ada ekspektasi gitu bahwa wah ini pasti lebih mahal gitu.
Oke, jadi sudah ada ekspektasi ya kalau misalnya di kawasan yang ramai wisatawan.
Apalagi di Jogja kemarin itu permasalahannya itu ada di kawasan Malioboro.
Yang kita tahu memang kawasan Malioboro itu kan penuh dengan wisatawan ya Mbak Trinity.
Kalau misalnya dari Mbak Trinity sendiri ini.
Ada nggak sih tips untuk kita nih para yang pengen jalan-jalan?
Agar terhindar nih dari dipatok harga yang mahal gitu sama para penjual di sana.
Oke, kalau sekarang sih malah kita gampang ya kan.
Karena sekarang restoran ataupun tempat makan itu sudah punya daftar menu dan ada harganya gitu.
Ya bisa lewat menu yang ditulis ataupun ditempel di banner gitu kan ya.
Nah, sebenarnya kalau kita mau makan.
Ya kita lihat-lihat dulu dong harganya, ngecek-ngecek harganya gitu kan.
Apakah ini mahal atau sesuai dengan kantong gitu kan.
Ya, pertama itu.
Dan kedua, kalau misalnya apa namanya, kalau mau makan yang benar gitu ya.
Ya menjauh sih sebenarnya dari pusat wisata gitu.
Karena biasanya memang di situ pasti lebih mahal gitu.
Karena kan sewanya aja mahal dan orang-orang pasti banyak ke sana gitu kan.
Biasanya sih kalau saya makan-makan gitu.
Mau makan di suatu tempat di kota atau negara lain itu saya mencarinya justru yang selera lokal gitu.
Yang jauh-jauh dari tempat pariwisata gitu.
Terus ketiga, sekarang udah banyak, kita tinggal browsing sih, mau restoran apa segala macam.
Udah ada harga, udah ada menu, sudah ada testimoni dari orang gitu kan.
Jadi sebenarnya gampang gitu ya.
Jangan mungkin yang mbak yang TikTok itu lapar kali ya sampai dia masuk aja gitu dan pikir pasti murah nih Jogja gitu kan.
Nggak ngecek-ngecek dulu gitu.
Baik, Mbak Trinity, ini sekarang kan dalam masa pandemi ini kita semua dihimbau untuk sebaiknya tidak traveling dulu ya.
Lalu bagaimana nih hobi traveling Mbak Trinity sendiri?
Dan sebelum pergi traveling, seperti apa sih riset destinasi wisata yang dilakukan?
Oke, kalau misalnya saya traveling sekarang ya memang udah jarang banget.
Tapi kalau misalnya mau traveling pun ke tempat tempat yang memang bisa dikendarai dengan kendaraan pribadi.
Gitu kan. Kayak terakhir saya ke Lampung gitu, bener-bener nyewa bus sama keluarga gitu kan.
Terus juga ke tempat-tempatnya juga mencari benar-benar yang nggak rame gitu.
Jadi nggak yang kalau anak zaman sekarang bilangnya anti mainstream gitu.
Jadi yang nggak rame-rame, udah gitu terus juga.
Biasanya sih carinya yang ke alam ya, jadi kayak ke pantai, island hopping, ke pulau-pulau gitu kan.
Terus juga kalau misalnya ke museum juga yang terbuka gitu, yang air ventilation-nya bagus.
Terus juga kalau sekarang kan hotel-hotel juga sudah ada sertifikasi dari pariwisata.
Nah, itu biasanya dicek tuh yang apa CHSE itu.
Oke, jadi ini tips-tipsnya juga ya Amel ya, cari yang memang ruangan terbuka.
Yang bisa dijangkau dengan kendaraan roda 4, misalnya mobil pribadi gitu kan ya.
Dan juga cari yang anti mainstream, ini bener banget nih Mbak Trinity.
ini bisa dicatat buat teman teman ya
Mungkin kalau misalnya saya mau jalan-jalan nantinya. Nah,
Saya penasaran sih, Mbak Trinity sendiri ini kan memang ya traveler gitu ya, sudah ke mana-mana.
Apa sih Mbak Trinity yang dikangenin nih dari traveling sebelum ada pandemi ini?
Oh, waduh kangen banget itu sampai aduh bener-bener ya kangen lah.
Maksudnya dari yang setiap hari berada di mana-mana gitu kan.
Sekarang yang ya kok lihatnya itu lagi, itu lagi gitu.
Yang dikangenin sebenarnya gini, ketika kalau di saya ya.
Ketika membuka mata terus baru bangun nih terus ngelihat langit-langit.
Terus kan mikir gitu, ini lagi di mana ya gitu kan.
Dan itu sekarang nggak terjadi gitu.
Perasaan kayak berada di suatu tempat yang tidak familiar itu tuh yang dikangenin gitu.
Baik, Mbak Trinity, terima kasih atas waktunya bersama kami di CNN Indonesia.
Dan semoga secepatnya pandemi akan berakhir dan kita semua bisa traveling bareng.
Amin, kita aminin bareng-bareng ya.
Baik, terima kasih Mbak Trinity, sampai ketemu.